Sejumlah pedagang asal Jawa Tengah memborong sapi-sapi murah di karantina hewan Pelabuhan Kalbut, Situbondo, Jawa Timur.
Pedagang bisa langsung memutus rantai distribusi sapi karena membeli langsung dari peternak yang menurunkan sapi mereka dari berbagai pulau di Madura.
Di karantina hewan pelabuhan Kalbut inilah ratusan ekor sapi asal Madura langsung diserbu puluhan pedagang dari berbagai kota.
Tidak hanya pedagang dari dalam kota Situbondo, namun sejumlah pedagang asal Jawa Tengah juga ikut memburu sapi-sapi di karantina hewan ini.
Karantina hewan pun berubah layaknya pasar hewan.
Para pedagang dan pemilik ternak terus bersahutan melakukan aksi tawar-menawar harga dan mempromosikan sapi terbaik mereka masing-masing.
Salah satunya Haris, pedagang asal Solo, Jawa Tengah ini sejak 2 hari terakhir sengaja menginap di Situbondo untuk memburu sapi murah.
Apalagi sapi asal Madura dikenal berkualitas bagus.
Satu persatu sapi dipilah fisik dan kesehatannya.
Jika telah sesuai, sapi diangkut ke dalam dua truk yang dibawanya dari Solo.
Tempat karantina sengaja dipilih sebagai lokasi transaksi karena jika telah masuk ke pasar hewan, harganya naik dua kali lipat.
Dari mana ini? Jawa Tengah. Kenapa mencari sapi sampai ke sini?
Nah, cari yang nggak kecil-kecil agak miring harganya.
Terus di sana dijual berapa?
Ya, untung 200 bersih udah bagus sekarang itu.
Emang kenapa Pak di Jawa Tengah susah untuk mendapatkan seperti ini?
Oh, susah. Tidak ada tempat kulaan, tidak ada.
Di karantina hewan ini, sapi-sapi dari Pulau Raas, Sapudi, dan Sapeken Madura dijual mulai dari 4 juta rupiah hingga 7 juta rupiah per ekor.
Sementara jika sudah di pasar, harganya bisa naik menjadi 8 hingga 11 juta rupiah per ekor.